Dan militer Israel masih terus membombardir wilayah Gaza.
Situasi Gaza dalam keadaan darurat, minimnya fasilitas kesehatan dan banyaknya korban yang berjatuhan.
Membuat tenaga medis juga kewalahan, termasuk di antaranya Rumah Sakit Indonesia.
Yang berada di Gaza Utara atau sekitar 2,5 km berbatasan langsung dengan Israel.
Lalu bagaimana kondisinya? Kita sudah bergabung bersama dengan Ketua Presidium Mersi,
Sarbini Abdul Murad. Selamat sore, Dr. Ben. Selamat sore, Mbak. Baik, kami coba menghubungi relawan Mercy yang ada di jalur Gaza, Gaza Utara. Namun memang kesulitan, hal ini kondisinya berbeda dengan
Sekitar 2 hari yang lalu. Yang ingin kami tanyakan, kapan kemudian terakhir interaksi atau mendapatkan kabar?
Tim Mercy yang ada di Gaza Utara? Dan bagaimana kondisi mereka? Kondisi sekarang memburuk, Mbak. Di rumah sakit listriknya sudah mati, kemudian di Wisma Indonesia pun listriknya pun tidak maksimal ya. Ketika memang nggak hidup.
Kemudian sama teman-teman kita sudah kontaknya hilang muncul, hilang muncul.
Mbak, kadang-kadang ada, kadang-kadang enggak gitu.
Tapi kita masih bisa berkomunikasi walaupun tidak bisa memberikan informasi secara detail kondisi di sana.
Baik, kapan terakhir interaksi atau komunikasi itu berlangsung, Dr. Ben?
WA WA sampai.
Tadi masih siang masih bisa, Mbak.
Siapa saya bisa. Apa informasi yang disampaikan oleh tiga relawan di sana?
Ya, mereka masih stay di sana dan kemudian kondisinya masih stabil ya.
Kondisi belum stabil, kemudian anjuran pemerintah juga untuk mengevakuasi.
Jadi sekarang ini memang saat-saat yang sangat krusial bagi teman-teman di Gaza dan masyarakat di Gaza.
Nah, oleh sebab itu kita mencoba untuk menjalin komunikasi untuk lebih intens lagi, walaupun dalam beberapa saat kemarin kita agak susah menghubungi teman-teman, Pak.
Baik, baik. Sebelumnya saya sempat berbincang dengan salah seorang relawan, ya, ini Mas Farid, menyatakan di sana setidaknya dalam 5 menit terakhir ada 3 sampai 4 serangan roket yang ada di sekitar Rumah Sakit Indonesia.
Yang disampaikan terakhir, apakah kondisinya
Masih sama seperti itu atau semakin parah atau seperti apa, Dokter Ben?
Ya, kondisi makin memburuk, Mbak, makin memburuk kondisinya.
Gitu. Karena ini kan ada ancaman-ancaman untuk keluar dari Gaza, 1,1 juta orang harus keluar dari Gaza, mungkin sebagai membaca ini indikasi bahwa akan terjadi perang besar antara Israel sama Hamas.
Jadi sebagai masyarakat ada evakuasi, sebagai masyarakat pun ada yang kebingungan harus apa harus dilakukan. Jadi keadaan pada hari pada caos semua.
Kita mengharapkan mudah-mudahan teman-teman.
Kita berharap teman-teman di Mercy bisa memberikan informasi yang lebih akurat untuk masyarakat Indonesia, dan kita juga mendoakan agar teman-teman bisa selamat dan bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Baik, terkait dengan anjuran yang sudah juga digaungkan oleh Kementerian Luar Negeri untuk mengevakuasi begitu ya warga negara Indonesia yang ada di lokasi-lokasi yang
Memang tidak aman. Apakah kemudian ini para relawan nantinya juga akan ikut dievakuasi dan prosesnya akan seperti apa kira-kira, dok? Kalau iya.
Ya, memang kan lokasi kita kan lokasi yang paling aman ya Mbak ya, di rumah sakit kan, paling safe lah.
Artinya segi undang-undang pun dilindungi, kemudian tempatnya pun sangat sangat bagus ya. Jadi kita belum berpikir untuk evakuasi.
Kalaupun toh misalnya sangat sangat terdesak.
Yang harus.
Dari situ, kami minta dia geser ke agak ke selatan, ke daerah, tapi tidak keluar dari Gaza karena memang daerah panas itu daerah utara dekat dengan rumah sakit kita sekitar 3 atau 4 kilo dari rumah sakit kita, Mbak.
Baik, terakhir informasinya, kebutuhan mendesak apa saja yang sangat dibutuhkan oleh para relawan dan juga Rumah Sakit Indonesia?
Karena sebelumnya saya tahu bahwa Mercy ini juga sempat meminta Kementerian Luar Negeri bisa memfasilitasi pengiriman relawan begitu dan juga bantuan ke Gaza.
Berlangsung saat ini?
Jadi progresnya seperti apa ini, dok?
ini banyaknya semua dibutuhkan mbak
Obat-obatan dibutuhkan, makanan dibutuhkan, semua dibutuhkan.
Semua dibutuhkan dalam hal ini.
Dan memang kita kan mempunyai dua opsi, Mbak.
Opsi pertama adalah mengirim tim medis ke sana itu.
Dan kita lagi memperjuangkan ini sampai bisa berhasil.
Dan kalau toh misalnya gagal, kita punya opsi kedua adalah mengirimkan tim bantuan.
Bantuan kemanusiaan yang berhubungan dengan makanan, obat-obatan, dan yang berhubungan dengan medis.
Jadi kita ada dua opsi lah.
Kita usahakan orang bisa masuk membantu.
Dan membantu dokter-dokter yang ada di Gaza.
Kemudian kita tahu bahwa mereka itu sangat lelah, sangat capek.
Pada yang meninggal.
Demikian juga dengan para medis.
Kemudian kalau ini nggak tembus dengan sesuatu pertimbangan.
Maka kita akan coba untuk menyalurkan bantuan.
Oleh sebab itu kita mencoba untuk berkoalisi sama teman-teman NGO lain.
Atau juga kita bisa bersinergi dengan Departemen Kesehatan.
Seperti tahun 2000.
Sehingga bantuan kita bisa bermakna dalam kondisi hari ini.
Karena rumah sakit Indonesia ini semua sudah sangat minus, Mbak.
Minus semua itu.
Jadi kalau misalnya tidak segera dilakukan pertolongan,
Maka saya nggak bisa bayangkan apa yang akan terjadi.
Di mana Gaza diblokade, kemudian dibantai dari atas.
Oleh Israel.
Ini akan menjadi bencana kemanusiaan.
Yang harus patut untuk bersama kita pikirkan.
Untuk bisa menyelesaikan perang ini.
Yang banyak menimbulkan korban-korban sipil.
Baik, kita akan tunggu nanti update atau perkembangannya seperti apa.
Dr. Ben, terima kasih tentunya sudah bergabung bersama kami.
Ketua Presidium Mercy yang merupakan juga lembaga sosial.
Dan juga kesehatan dan kemanusiaan begitu ya.
Dr. Sarbini Abdul Murad, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia.